Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto memastikan mantan gubernur dan wakil gubernur Jawa Timur
Khofifah Indar Parawansa, Emil Elestianto Dardak akan bertemu Golkar membahas Pilkada Jatim.
Erlangga membuka kemungkinan Golkar mengusung Khofifah dan Emil di Pilkada Jawa Timur.
Saat ditanya soal peluang Golkar memajukan keduanya, Airlangga bilang keduanya akan menemui Partai Golkar sore ini.